Menjual makanan dan minuman yang bervariasi, beberapa food court juga mengusung konsep unik untuk menarik konsumen. Dan berikut ini beberapa rekomendasi tempat makan berkonsep food court yang ada di kawasan Jakarta Barat yang bisa Anda datangi. Dan informasinya pun akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia Siang kali ini. Saya Iqbal Kurniadi pamit, selamat siang dan sampai jumpa. Makan ditemani suasana ceria dan kegembiraan anak-anak, semua ada di Kampung Makan Joglo 21 yang berada di kawasan Jakarta Barat. Ada serodotan, ayunan, perahu rakit, hingga mini flying fox. Semua wahana bermain luar ruangan ini tidak pernah sepi oleh pengunjung anak-anak, terutama saat libur sekolah. Untuk keluarga berkumpul sebenarnya. Jadi kita kalau selama ini orang-orang selalu ke mall, bawa anak-anak bermain ke mall, kita mencoba
Pindahkan itu ke Kampung Makan. Di pusat jajanan serba ada ini tersedia 11 kedai yang menjajakan menu kuliner bervariasi, khas Nusantara hingga mancanegara.
Seperti tenggiri bumbu rica, sate, ayam bakar, iga sambal matah, tumis kangkung, dan dimsum.
Wah, siapa yang
Tidak tergoda dengan menu santap siang saya kali ini.
Sate kambing ini yang jadi favorit saya di sini ya.
Selain sate kambing, ada juga ikan tenggiri bumbu rica-rica yang rasanya juga lembut dan bumbunya pas banget sama selera saya.
Sebagian besar area kampung makan ini merupakan semi terbuka.
Tempat makan ini juga dibuat asri dengan air terjun mini buatan dan kolam ikan di salah satu sudutnya.
Udah berapa kali ya?
Yang pertama makanannya enak.
Yang kedua ada tempat bermain gitu, jadi anak-anak saya juga bisa main di sini.
Harga makanan di sini bervariasi, berkisar antara 10 hingga 85 ribu rupiah.
Jika dari luar tidak begitu tampak keistimewaannya, namun jika mengintip ke bagian dalam food court ini,
Puluhan jenis kuliner istimewa bisa memanjakan lidah Anda.
Berkonsep ruang semi terbuka, food court yang berada di kawasan Kebon Jeruk, Jakarta Barat ini selalu ramai pengunjung sejak jam 10 pagi hingga 12 malam.
Soalnya menunya banyak dan yang banyak makanan menarik juga, minumannya juga unik-unik, jadi pengen nyoba.
Segi harga, untuk harga juga murah meriah, lumayan untuk kantong-kantong mahasiswa.
Saya mencoba menu makan yang paling laris, yaitu iga bakar.
Daging iga sapi lunak dipanggang lalu diberi lumuran bumbu kecap, bawang putih, dan penyedap.
Kalau dari segi rasa, iga bakar ini emang enak banget kalau saya bilang.
Tapi kalau dari segi kenyamanan, kenyamanan food court ini bisa dibilang biasa aja karena memang tidak ada pendingin ruangan dan juga hanya ada kipas angin.
Tapi lumayan lah cocok kalau misalnya kita datang ke sini bareng sama keluarga ataupun sama teman-teman.
Soto mie Srengseng juga begitu mengundang selera.
Satu lagi food court menarik di Jakarta Barat.
PHX, rumah makan Pujasera sekaligus tempat nongkrong gaul yang berada di kawasan Grogol.
Konsep tempat makan ala industrial ini dibuat kreatif oleh sang pemilik.
Dengan mendaur ulang barang-barang bekas sebagai hiasan bangunannya.
PHX juga mendukung usaha kecil masyarakat dengan mengakomodasi tempat makan tersebut sebagai unit usaha.
Ada 15 kedai atau gerai yang masing-masing
Memiliki menu sajian istimewa.
Semua menu terbilang menu kekinian yang disesuaikan dengan konsumen utama, yaitu anak muda.
Di sini juga mengusung konsep makanan cepat saji yang mengarahkan para pengunjung untuk langsung memesan menu di gerai.
Pertama, saya memesan Thai Iced Tea Milo dan Banana Choco Cheese.
Menu yang laris lainnya adalah sushi.
Yaitu berupa potongan timun curry yang dipadukan dengan daging kepiting, keju mozzarella,
Lalu diberi saus mayonnaise.
Bisa dibilang tempat ini adalah Instagramable.
Tapi kalau dari segi kenyamanan, tempat ini Pujasera ini bisa dibilang tidak terlalu mengutamakan kenyamanannya.
Karena ini adalah semi terbuka.
Jadi cuma ada kipas angin.
Tapi ada juga ruangan ber-AC-nya.
Meski buka pada jam 10 pagi,
Pujasera ini kerap ramai didatangi pada saat sore menjelang malam hari.
Menarik karena terkadang kan kalau setiap hari Jumat malam Sabtu itu sering ada live musik.
Mungkin itu yang jadi minat anak-anak muda mungkin untuk ke sini gitu.
Bagaimana? Tertarik mencoba semuanya?